Kita akan bergabung dengan Mumtaza Citra Diningrat yang sudah ada di Pulau Gebang, Jakarta Timur.
Selamat sore Mumtazah, bagaimana kondisi di sana? Apakah sudah terlihat penumpukan penumpang arus mudik hari ini?
Ya, selamat sore Punce, jika dilihat di belakang saya Punce memang banyak sekali jalur bus yang berhenti di sini kemudian kosong.
Dari 28 jalur yang disediakan oleh Terminal Bus Pulo Gadung ini, Pulo Gebang maksud saya, kemudian memang masih banyak yang tidak diisi kemudian bagi para bus-bus untuk menerima penumpang.
Di sini hanya ada 3 bus, sebelumnya hanya ada 5 bus saja yang kemudian melakukan menunggu begitu untuk para penumpang agar naik sebelum nantinya berangkat ke sejumlah tujuan di Jawa Tengah dan juga Jawa Timur dan juga Tasikmalaya.
Namun sayangnya jika dibandingkan dengan Terminal Kalideres ataupun Kampung Rambutan yang mana juga di Kalideres.
Sudah mencapai angka 7.000 hingga 8.000 penumpang yang telah diberangkatkan hingga kemarin.
Dan untuk Terminal Kampung Rambutan juga mencapai lebih dari 10.000 penumpang yang telah diberangkatkan, Punca.
Sedangkan di Terminal Pulo Gebang ini yang juga merupakan terminal terbesar yang dikatakan di Indonesia dan bahkan di Asia Tenggara hanya mencapai angka 1.500-an saja Punca hingga kemarin.
Sedangkan hari ini adalah dilihat adanya peningkatan jika dibandingkan dengan kemarin, di mana angka jumlah penumpang yang kemarin berangkat dari Terminal Pulo Gebang ini adalah
Tujuh puluh tujuh penumpang dengan menggunakan 42 operator bus.
Sedangkan untuk hari ini hingga pukul 3 sore ada kurang lebih 322 penumpang yang telah diberangkatkan.
Sedangkan untuk keberangkatan ini Anda lihat sendiri Punce bahwa jumlahnya sangat sedikit, tidak mencapai angka 400 bahkan di bawah 300 rata-rata.
Ini dikarenakan juga karena bus-bus yang berada di sini sebelumnya mereka telah mengambil penumpang baik di terminal bus Rawamangun ataupun di terminal bus Pulau Gadung misalnya.
Sebelum kemudian beralih ke terminal bus Pulau Gebang.
Sebelum kemudian berangkat ke sejumlah tujuan di Jawa Tengah dan Jawa Timur. Punca.
Sehingga hari ini memang di kawasan Terminal Pulo Gebang ini masih sangat sepi dan juga tidak ada terlihat adanya penumpukan penumpang ataupun kedatangan bahkan di Terminal Pulo Gebang ini.
Walaupun di sini sebenarnya juga sudah mulai cukup ataupun sebenarnya telah dibangun untuk mencukupi kebutuhan penumpang hingga lebih dari 3 ribuan kalau saya perkirakan di sini, Punce.
Namun juga di sini sayangnya Punca, walaupun telah dibuka, memang sejumlah fasilitas yang
Diperkirakan harusnya ada terminal ini memang juga masih belum dibuka seperti restoran, bahkan untuk informasi pun juga masih minim sehingga para penumpang yang ingin misalnya ingin pergi ke masjid ataupun ingin ke toilet kemudian tidak mengetahui ke mana jalurnya begitu, Punca.
Oke, Mumtazah, Anda menyinggung bahwa ini cukup sepi jika dibandingkan dengan terminal-terminal lainnya yang ada di Jakarta.
Apakah dengan sepi ini berarti masih ada tiket yang tersedia untuk arus mudik? Kemudian juga diperkirakan kapan puncak arus mudik di terminal tempat Anda melaporkan?
Diperkirakan di sini puncak arus mudik akan terjadi mulai besok dengan puncak utamanya terjadi pada hari Minggu, Punce.
Di mana memang mulai besok hari Sabtu mulai terjadilah libur bersama begitu Punca menjelang Lebaran 2016.
Sedangkan untuk penjualan tiket hari ini memang masih ada yang menjual.
Namun memang tidak semua PO yang kemudian beroperasi di Jakarta kemudian membuka loket mereka di sini.
Hanya kurang lebih 5 saja yang berada di sini untuk menjalankan penjualan tiket.
Sedangkan selebihnya memang juga sudah mulai terjual di beberapa terminal lainnya.
Sehingga memang di sini tidak banyak penumpang begitu Punce yang dijemput oleh bus-bus yang sebelumnya telah menjemput penumpang di terminal bus Pulo Gadung ataupun di terminal Rawamangun begitu Punce.
Baik, terima kasih Mumtazah Chatraningrat atas laporan Anda.
Dan sekian informasi terkini Go Mudik 2016 CNN Indonesia.
Ikuti update situasi terkini seputar arus mudik 2016 dalam Gomudik CNN Indonesia 1 jam mendatang.
Jika Anda ingin update informasi seputar mudik, jangan lupa unduh aplikasi GoMudik di Play Store.
Saya Parman Punce, sampai jumpa.